Kemudian mengisi formulir yang tersedia dan juga masukkan ke dalam drop box yang tersedia.
saya bangga banget ya program ini terbuka untuk pemegang semua jenis tiket kecuali staff dan juga komite jawa jazz festival

Dan juga Komite Java Jazz Festival. It's good. Kalau menurut saya sih kualitasnya teman-teman bagus. Segera daftarkan tiket.
Jadi tamu saja. Dan yang menarik tadi seperti
Yang saya sampaikan adalah bahwa
Di panggung itu ketemulah tiga.
Generasi diplomat.

Kemudian yang tengah ada

Diplomat Indonesia. Biasanya kita ketemu di pekan.

Ketemu di meja negosiasi, tapi this time kita ketemu.
Dalam musik. Wonderful Indonesia and brought to you by Java Festival Production Uki Abdul pamit. Dan kalau buat saya, musik adalah pemersatu dan
Thank you. Merupakan apa ya, musik selalu kita coba untuk gunakan untuk perdamaian.
Dunia. Oleh karena itu.

Sedang banyak sekali berupaya.
Membantu.
dan lebih banyak kedua renee
lebih banyak kedua rama